Total berbagai aset yang disita senilai 18,4 triliun rupiah.
Olehnya itu saya minta dalam forum terhormat ini.
Bahwa DPR tidak boleh tinggal diam.
Mari kita membentuk panja dalam rangka memberikan bantuan kepada jajaran kejaksaan.
Untuk melakukan penyelidikan terhadap kasus ini.
Presiden Joko Widodo masih mencari solusi untuk menyelesaikan perkara asuransi bermasalah.
Yang belum tuntas sejak 10 tahun terakhir.
Menyatakan terdakwa Benny Tjokro Saputro terbukti secara sah dan meyakinkan.
Bersalah melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama.
Ya, saya sedang mempelajari banyaknya kasus asuransi yang bermasalah.
Ini tidak benar.
Sangat merugikan masyarakat.
Segera kita tuntaskan ya.
Ya, kami memang sedang mempersiapkan holding asuransi dan penjaminan.
Untuk menyelesaikan masalah-masalah besar yang memang kita hadapi sekarang ini, Chief.
Baik, saya segera tunggu update-nya.
Halo, selamat pagi nih Pak Robert, Pak Rizal, Pak Pantro.
Pagi Pak Wamen, apa kabar Pak Wamen?
Selamat pagi Pak Wamen.
Ini sepertinya kita harus mempercepat ya pembentukan holding asuransi dan penjaminan ini.
Baik Pak Wamen.
Akan segera kami koordinasikan, kami persiapkan.
Kami akan membangun holding asuransi dan penjaminan. Oke.
Yang bertujuan untuk memastikan tata kelola pengelolaan asuransi penjaminan.
Serta perusahaan-perusahaan bergerak di bidang capital market asset management.
Mungkin sekaligus saya laporkan ke Pak Wamen juga.
Sebenarnya beberapa dokumentasi yang terkait dengan pendirian holding itu sudah kami persiapkan ya.
Dari sebulan lalu ya, seperti perubahan PP bahananya, kemudian anggaran dasar dari masing-masing anak perusahaan itu sudah kami review dan poin-poin mana yang akan kami Oke, ya.
Rubah untuk memastikan bahwa.
Bahana bisa menjadi pemegang saham seri B.
Saya akan kembali ke Pak Wamen sesegera mungkin dalam sehari dua hari ini untuk melaporkan perkembangan pembentukan holdingnya, Pak Wamen.
Indonesia Financial Group lahir sebagai holding BUMN asuransi dan penjaminan.
Yang berperan sebagai pilar penting dalam industri keuangan Indonesia.
Tentu sebagai lembaga keuangan yang menaungi bidang investasi, asuransi, dan penjaminan, Indonesia Financial Group diharapkan mampu menaikkan pertumbuhan industri keuangan.
Dan selalu mengedepankan semangat amanah, kompeten, harmonis, loyal, adaptif, dan kolaboratif. Atau kita sebut dengan akhlak.
Dalam menciptakan produk dan jasa layanan.
Yang sangat inovatif, cermat, tepat, dan bermanfaat bagi masyarakat Indonesia.
Oke, baik Pak Pantro, Pak Rijal ya.
Sesuai dengan arahan Pak Wamen, beliau kan minta kita mempercepat ya pembentukan holding ini.
Saya kira kita harus persiapkan dengan baik.
Yang pertama mengenai fokus bisnis dari masing-masing opsco, Pak.
Nah, kalau hasil identifikasi kita, beberapa OPSO kita yang bergerak di bidang asuransi dan penjaminan.
Itu masuk ke field of business yang sama gitu loh.
Akhirnya mereka compete satu sama lain yang membawa dampak yang kurang bagus buat mereka.
Fokus ini yang saya kira kita petakan.
Bagaimana anak-anak usaha ini ya berbisnis dengan fondasi tata kelola yang baik.
Risk management yang bagus, ya, compliance yang bagus.
Risk culture yang benar-benar melekat ke teman-teman di capital market dan asuransi penjaminan.
Runtuhnya beberapa institusi keuangan termuka, ya karena nggak ada risk culture sebenarnya.
Mereka sangat tidak prudent dan sebagainya ya.
Di anggota holding ini ada dua klaster bisnis, Pak.
Ada asuransi dan penjaminan, dan juga ada capital market.
Nah, kombinasi ini memang cukup complementary, bisa menciptakan suatu sinergi yang baik, Pak.
Karena kan dari asuransi akan ada dana kelolaannya yang bisa dipastikan.
Akan dikelola dengan lebih profesional, khususnya dibantu oleh anggota holding yang bergerak di bidang investasi.
Jadi kalau dilihat dari semangat pendirian holdingnya sendiri.
Memang kan ada tiga kata yang menjadi melekat pada saat holding ini berdiri.
Yaitu masalah efisiensi, integrasi, dan kemudian masalah sinergi itu sendiri.
Nantinya memang yang tidak kalah penting Pak Robert, Pak Pantro,
Sebenarnya adalah masalah pembangunan kapabilitas organisasi holding sendiri.
Dan juga kapabilitas dari sisi.
Sumber daya manusianya.
Dan ini semua bisa berjalan kalau nantinya kita juga melakukan transformasi budaya perusahaan.
Yang memang dengan dibentuknya holding, visi misi pasti akan berubah.
Kemudian juga target-target dan sasaran juga akan menjadi berubah, Pak.
Jadi saya pikir memang sumber daya manusia, budaya perusahaan,
Kemudian juga melakukan sinergi, efisiensi dan sinergitas itu yang kemudian menjadi penting untuk kita ke depannya nanti.
Dalam rangka menjalankan fungsi-fungsi holding, Pak Robert.
Tadi Pak Robert juga menyatakan mengenai focus of business.
Karena sebelumnya kan karena tidak ada focus of business jadinya overlapping.
Yang menyebabkan kompetisi yang tidak sehat sehingga adanya pricing pressure. Nah,
Pricing pressure ini menyebabkan bukan hanya marginnya menipis, tetapi pencadangan yang kurang.
Nah, ini kan menyebabkan perusahaan asuransi kita kurang kuat, Pak, kalau pencadangannya memang kurang.
Nah, oleh karenanya memang perlu, Pak, ada pendalaman di line of business mana yang menjadi fokus daripada masing-masing perusahaan asuransi anggota holding kita, Pak.
Dan pendalaman itu juga bisa memastikan bahwa mereka itu masing-masing akan mempunyai specialty.
Sehingga pengertian mereka terhadap resiko di masing-masing bisnis itu semakin tajam.
Sehingga porsi untuk own risk-nya makin lama juga makin besar.
Kalau porsi on risk makin besar dan dengan pengertian dan pengelolaan resiko yang lebih tajam.
Harapannya ke depan, Pak, mereka akan jadi lebih kompetitif dan marginnya akan membaik gitu, Pak.
Challenge-nya Pak Robert, Pak Pantro, model holdingnya Pak, yang mungkin kita harus pastikan.
Karena dengan strategic investment holding ini, kira-kira Pak Robert Papatur gimana ke depannya?
Menurut saya Pak, harusnya kita bukan holding yang pasif ya Pak.
Menurut saya holding kita tuh harusnya holdingnya aktif.
Yang memang lebih engaging lagi, Pak, di dalam mengelola semua anggota holding.
Saya kok yakin ini bisa kita capai, Pak ya, dengan fondasi-fondasi yang kita bangun tadi gitu ya.
Nah, ketika kita valuasi kita di angka 120 triliun, kita menjadi yang terbesar di Asia Tenggara gitu ya.
Nah, kalau kita menjadi terbesar di Asia Tenggara, saya pikir ini akan membangun ya, membuild reputasi ya.
Indonesia yang bisa penetrasi juga ke pasar ASEAN tentunya ya.
Itu saya kira cita-cita yang harus kita jaga dari sekarang gitu loh.
Baik ya Pak Rizal, Pak Pantro ya kan.
Ya, silakan lanjut, Pak Robi.
Kalau bapak ini kan mau makan dan bapak ini mau baca.
Nanti kita kejar larinya.
Di tengah masalah industri asuransi yang silih berganti, pangsa pasar Indonesia masih sangat luas untuk dijajaki.
Tentunya hal ini memberikan kesempatan bagi para pelaku industri asuransi untuk terus berekspansi.
Di era digital saat ini, industri asuransi harus siap berinovasi, terus memberikan edukasi.
Dan menjelaskan makna pentingnya asuransi untuk memproteksi diri di masa mendatang.
Oleh karena itu, saya Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan

Mengucapkan selamat atas terbentuknya Indonesia Financial Group.
Yang di mana merupakan semangat besar pemerintah untuk menghadirkan bukan hanya industri yang bergerak di bidang asuransi saja.
Namun juga memiliki layanan dan produk keuangan terlengkap khususnya di bidang investasi.
Pembiayaan UMKM dan penjaminan dilaksanakan dengan tata kelola yang baik.
Saya berharap IFG.
Sebagai perusahaan induk asuransi dan penjamin BUMN.
Agar dapat menjalankan peran penting dalam meningkatkan investasi dan memulihkan perekonomian Indonesia.
Melalui produk dan layanan keuangan yang inovatif dan kolaboratif.
Semoga dengan terbentuknya IFG ini memberikan banyak pilihan dan manfaat bagi masyarakat.
Untuk mau dan ikut andil dalam produk-produk asuransi yang telah IFG sediakan.
Dan memberikan manfaatnya bukan hanya bagi diri sendiri.
Namun juga bagi kemajuan bangsa dan negara.
Tadi pagi saya mendapatkan laporan dari Pak Menteri Kesehatan bahwa ibu ini dan putrinya positif corona.
Jumlah perawat di Jawa Timur yang terinfeksi corona mengalami lonjakan drastis pada pekan ini.
Pasar tradisional Palmerah, Jakarta Pusat Rabu sore ditutup pihak pengelola setelah
9 pedagang terkonfirmasi positif COVID-19.
Untuk Bapak Presiden, tolong didengarkan. Kami sebagai pedagang kecil di Tanah
Abang yang kami tidak bisa berjualan. Kami sangat membutuhkan bantuan itu.
Presiden Joko Widodo resmi membentuk Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional.
Untuk mensinergikan aspek kesehatan dan ekonomi.
Saya juga sudah perintah cepat, berikan yang namanya relaksasi, berikan yang namanya restrukturisasi.
Kepada UKM, kepada koperasi secepat-cepatnya.
kepada bapak presiden bapak presiden joko widodo
bapak presiden joko widodo
bapak presiden joko widodo
halo pak robert
Ini saya baru diskusi sama Pak Menteri ya. Ini sepertinya kita mesti bantu nih UMKM yang terdampak pandemi.
Jadi ini kita mesti support pemerintah punya program pemulihan ekonomi nasional.
Saya udah dengar juga tuh mengenai program PEN khusus untuk UMKM ya.
Kalau boleh nanti sore saya ke kementerian aja biar bisa dengar langsung strukturnya seperti apa gitu.
Sehingga kita bisa buat desain program untuk asuransinya jauh lebih clear.
Sampai ketemu nanti sore ya, Chief ya.
Chief, apa kabar, Chief?
Baik, baik, baik.
Apa kabar Pak Robert? Sehat?
Sehat, Pak Rizal?
Habis dari mana nih, Pak Robert?
By the way ya, saya itu pengen update nih Pak Pantro, Pak Rijal ya.
Jadi mengenai desain program pemulihan ekonomi nasional.
Nah rupanya ini yang kita nggak tahu ya, rupanya pemerintah itu sudah mengeluarkan ya Perpu Pemulihan Ekonomi Nasional.
Di dalam Perpu ini.
Ada program khusus untuk ya memastikan UMKM dan kredit pengusaha mikro itu survive dalam kondisi pandemik ini.
Penting tuh Pak, karena memang konstruk ekonomi kita kan sebagian besar adalah Betul.
Nah, ini dia yang menarik ini, desain program yang dibuat oleh pemerintah itu adalah ya perbankan.
Ya, diminta untuk menyalurkan kredit ke UMKM dan KUR ya.
Untuk menumbuhkan confidence levelnya perbankan ya dalam penyaluran kredit ya.
Dua anak perusahaan kita, Askrindo dan Jamkrindo, diminta untuk memberikan penjaminan terhadap perbankan.
Ini termasuk kredit baru sama restru ya, Pak?
Karena OJK itu diminta juga mengeluarkan relaksasi terhadap kolektibilitas kredit.
Saya kira sih satu apa namanya satu desain program yang ya menarik sih ya.
Gimana Pak Rijal?
Ya, menurut saya setuju Pak Robert. Ini tantangan buat kita.
Gue sambil minum ya.
Silakan, silakan Pak.
Jadi tantangan untuk holding asuransi dan penjaminan, Pak Robert, Pak Pantro ya.
Saat ini kan memang kita memiliki 9 anggota holding.
Dan dua di antaranya tadi Pak Robert sampaikan.

Ini dua anak perusahaan yang memang punya pengalaman panjang, Pak Robert, Pak Pantro.
Untuk melaksanakan tugas-tugas pemerintah dalam rangka penjaminan kredit dan asuransi kredit untuk KUR dan UMKM.
Tentunya punya kompetensi, sudah punya pengalaman dan saya rasa tentunya akan bisa mendukung program PEN pemerintah ini.
Sehingga UMKM kita di masa pandemi COVID ini tetap bisa survive.
Bahkan kita harapkan bisa tetap tumbuh, Pak.
Karena memang target KUR pemerintah saat ini memang memiliki target yang tetap tinggi.
Karena tadi kan memang backbone-nya juga ada di UMKM.
Jadi kita harapkan Askrindo Jamkrindo ini bisa membantu program PEN.
Dan bisa membawa juga UMKM ini nantinya pasca pandemi COVID bisa jauh lebih baik lagi, Pak Robert.
Menurut saya sih seperti itu.
Tapi memang perlu kita perhatikan bahwa resiko kredit itu pasti ada.
Karenanya programnya kita mesti struktur sedemikian rupa.
Mungkin dengan skema stop loss dan lain sebagainya.
Supaya tingkat NPL yang tinggi ini nanti tidak mengakibatkan anggota holding kita jadi tidak kuat untuk menjamin kredit UMKM gitu Pak.
Yang menarik tadi adalah rencana kita membangun atau mendirikan perusahaan asuransi jiwa, Pak.
Pak Rizal Papandroya.
Tidak berbasis kepada investasi, Pak.
Karena begini, kalau bapak-bapak perhatikan ya.
Saat ini perusahaan asuransi itu tidak ada bedanya dengan investment company.
Orang sudah lupa bahwa waktu mereka ke perusahaan asuransi itu, mereka sebenarnya harusnya mendapatkan proteksi.
Terhadap masa depan mereka gitu kan.
Saat ini orang ke perusahaan asuransi.
Sama saja ketika mereka pergi ke perusahaan-perusahaan manajer investasi untuk beli reksadana dan sebagainya.
Kenapa di sana ditawarkan imbal hasil dari investasi gitu.
Ini mungkin kita shifting model ini, Pak.
Ya, kalau kita lihat bahwa penetrasi asuransi jiwa di Indonesia itu relatively masih rendah.
Ya, relatively masih rendah.
Dan kita lihat bahwa sebagian besar asuransi jiwa yang ada itu bergeraknya di bidang investasi justru.
Ya kan, kita sebagai asuransi jiwa milik negara.
Nantinya Pak, kita akan membentuk namanya IFG Life.
Jadi IFG Life akan menjadi asuransi jiwa yang kokoh.
Dan juga berorientasi pada proteksi.
Jadi memberikan warna baru lah, Pak.
Di industri asuransi jiwa.
Dan nantinya kita akan memberikan perlindungan yang kuat menyeluruh, Pak.
Jadi proteksi jiwa, perlindungan kesehatan yang secara komprehensif.
Dan juga perlindungan terhadap rencana masa depan daripada customer kita, Pak.
Kelihatannya memang kita nggak bisa membuat satu perusahaan asuransi jiwa yang dari sisi
Permodalannya juga nggak menopang bisnis fokusnya ke depan gitu ya.
Kalau kita Pak dari sisi permodalan, ini kan memang challenge dari pemegang saham kita.
Ketika holding ini didirikan, pasti ekspektasinya adalah adanya kenaikan ekuitas dan modal.
Diharapkan kita bisa melakukan leveraging, Pak.
Jadi kalau dengan leveraging yang bisa kita lakukan ini, kita berharap kita mengurangi.
Ketergantungan kita dengan permodalan dari internal.
Dan kita harapkan memang dengan kenaikan ekuitas kita bisa menaikkan nanti permodalan.
Dan kita jaga IFG Life ini bisa tetap survive dari sisi permodalan, comply dengan aturan dari OJK.
Yang kedua tentu dari sisi people.
Artinya kompetensi people-nya kita harus bench to market nih, Pak.
Memang kita sudah ada core value akhlak, tapi kompetensi-kompetensi yang saat ini ada.
Tentunya harus kita perbaiki, kita tingkatkan.

Life itu memang akan bisa tumbuh lebih baik, punya benchmarking yang persis dengan perusahaan-perusahaan asuransi di luar, Pak.
Nah, kita harapkan ke depan semua sinergi ini bisa kita lakukan, memberikan penguatan modal.
Dan tentunya kita harus punya komitmen nih, Pak Robert, Pak Pantro.
Yang tadi disampaikan bahwa kita berharap memberikan proteksi, tapi tidak menawarkan investasi.
Tapi kita juga tidak menghilangkan bahwa persaingan bisnis di luar itu.
Tetap bisa tumbuh dengan baik untuk IFG.
Saya pikir seperti itu, Pak.
Saya sepakat dengan teman-teman ya.
Holding ini kita namakan dengan Indonesia Financial Group.
Karena dia harus punya gravitas, ya, punya power dan gagah.
Dan skalanya memang harus besar ya.
Dia terbesar, dia menjadi terbesar ya di industri keuangan, ya di luar perbankan.

pemerintah akan terus meningkatkan kualitas dan kinerja badan usaha miliknya
pemerintah akan terus meningkatkan kualitas dan kinerja badan usaha miliknya
Usaha milik negara sebagai agen pembangunan.
Dan sebagai institusi yang diharapkan mampu menghasilkan sumber daya manusia yang memiliki kompetensi, profesionalisme, dan integritas.
Satunya adalah PT Bahana Pembina Usaha Indonesia atau BPUI.
Yang saat ini akan dilakukan perubahan dengan menambah modal dan mengubah misi.
PT Bahana Pembina Usaha Indonesia yang akan ditunjuk menjadi Indonesia Financial Group.
Sebuah holding yang akan membawahi kegiatan investasi, restrukturisasi, dan konsultasi.
Dan akan diharapkan makin meningkatkan kemampuan di dalam mendorong transformasi.
Institusi-institusi keuangan terutama di bidang perasuransian.
Indonesia Financial Group terdiri dari 9 perusahaan BUMN, yaitu.
PT Bahana Arta Ventura, PT Bahana Sekuritas, PT Bahana TCW Investment Management.
PT Graha Niaga Tata Utama, PT Bahana Capital Indonesia, PT Asuransi Kerugian Jasa Raharja.
PT Jaminan Kredit Indonesia atau Jamkrindo.
Dan PT Asuransi Kredit Indonesia Askrindo, serta PT Asuransi Jasa Indonesia Jasindo.
Kesembilan perusahaan BUMN tersebut akan menjadi satu holding.
Yang diharapkan akan mampu memberikan banyak sekali kinerja di dalam memperbaiki investasi.
Penjaminan maupun restrukturisasi serta konsultasi bagi badan-badan usaha milik negara.
Yang bisa ditingkatkan kinerjanya.
Saya ingin menyampaikan selamat kepada PT Bahana Pembina Usaha Indonesia.
Yang telah berubah menjadi Indonesia Financial Group.
Semoga perubahan ini betul-betul akan mentransformasikan BUMN kita.
Menjadi BUMN yang memiliki kompetensi, memiliki profesionalitas, kinerja, dan integritas.
Yang bisa menjadi contoh atau role model.
Bagi institusi yang lain.
Selamat bekerja, selamat membangun prestasi dan reputasi yang baik.
Pagi Pak Wamen, kami akan melaporkan mengenai percepatan pembentukan holding.
Seperti yang Pak Wamen inginkan.
Holding ini kami namakan Indonesia Financial Group.
Logo kami bergambar merah yang berarti power, sinergi, dan kepercayaan diri kami. Oke.
Untuk memenuhi tantangan ke depan.
Kira-kira begini logonya, Pak Bam, ya.
Dengan aset sebesar 76,2 triliun rupiah.
IFG telah berhasil memberikan perlindungan asuransi dan penjaminan.
Dengan total premi bruto sebesar 27,9 triliun rupiah.
Total kombinasi aset under management sebesar 81,8 triliun rupiah, penyaluran penjaminan kredit modal kerja melalui KUR senilai 143 triliun rupiah, dan penjaminan UMKM senilai 8,3 triliun rupiah kepada lebih dari 200 ribu pelaku UMKM.
Karena distributor saya drop, penjualan mereka turun. Jadi saya kan harus berkreasi. Kreasi saya kan perlu modal supaya anak buah saya itu bekerja terus. Karena kan saya tanggung jawab ya, mereka kan perlu makan, perlu hidup kan. Saya terus terang aja perlu kredit modal kerja lagi karena saya mau mempunyai alat.
Oh, pakai ini bisa gitu kan. Itu yang saya perluin untuk modal kerja saya supaya maksimal.
Saya bersyukur sekali dengan bantuan kredit modal kerja. Saya bisa maju, saya banyak disupport.
Di antara saya jadi UMKM-nya dia, figur dari.
Dan di situ saya di.
Rangkul sama dia, disebar seluruh dunia ya intinya ya, untuk ke acara Kemenlu.
Jadi saya apa namanya, produk-produk saya dilempar ke negara-negara lain lewat KBRI.
Dari situ banyak juga mereka order sama saya, Swedia, Spanyol.
Pas ordernya ya itu tadi, masker, baju daerah.
saya harus berkarya untuk menjaga kekuasaan masyarakat di indonesia
Gitu.
Sebagai salah satu tonggak penggerak industri finansial di Indonesia.
AFG akan terus memberikan pelayanan yang berkualitas.
Jaminan Perlindungan Dasar dan usaha selalu berkontribusi untuk memberikan solusi inovatif dan terintegrasi.
Serta menjalankan usaha yang berkelanjutan.
Dengan menjunjung nilai-nilai tata kelola perusahaan yang baik.
Dan dengan IFG Life, kami optimis akan membawa perubahan besar untuk bisnis asuransi di Indonesia.
Menjaga ekosistem dalam IFG sebagai holding.
Serta sebagai usaha untuk mewujudkan kesejahteraan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Berdirinya Indonesia Financial Group sebagai BUMN holding asuransi dan penjaminan.
Merupakan wujud nyata dari upaya pemerintah untuk meningkatkan kinerja perusahaan perasuransian.
Dan penjaminan di ekosistem.
BUMN. Sehingga ke depannya diharapkan Indonesia Financial Group.
Dapat menjadi agen transformasi industri keuangan.
Dengan menjalankan fungsi pengelolaan portofolio investasi.
Manajemen resiko, serta kepatuhan yang terukur.
Tumbuh sebagai badan usaha milik negara holding perasuransian dan penjaminan.
Indonesia Financial Group diharapkan mampu menghadirkan nilai kolaboratif dan inovatif.
Yang erat dan kuat di antara anggota holding.
Dalam pelayanan keuangan prima di pasar modal.
Indonesia Financial Group diharapkan mampu memberi nilai tambah yang besar.
Bagi kemampuan permodalan, pool of investors, dan inklusi keuangan di Indonesia yang menyeluruh.
Saya ingin mengucapkan selamat atas dibentuknya Indonesia Financial Group atau IFG.
Sebagai holding BUMN perasuransian dan penjaminan.
Tentunya harapan yang besar yang diberikan kepada Indonesia Financial Group.
Karena memegang peran vital dalam memperkuat literasi keuangan Indonesia.
Khususnya pada bidang investasi, pengasuransian, dan penjaminan yang kompetitif, unggul, dan kolaboratif.
Sekali lagi, saya mengucapkan selamat kepada IFG.
Saya mengucapkan selamat atas transformasi besar yang dilakukan.
Oleh Bahana Pembinaan Usaha Indonesia menjadi Indonesia Financial Group pada saat ini.
Kepercayaan pemerintah menugaskan Indonesia Financial Group menjadi holding.
Daripada seluruh kegiatan asuransi milik negara adalah suatu kegiatan dan kepercayaan yang besar sekali.
Yang di kemudian hari akan mempengaruhi hajat hidup orang banyak.
Dan mempengaruhi peradaban masyarakat kita pada umumnya.
Saya berharap sebagai orang yang pernah memimpin Bahana 2 dekade yang lalu,
Semoga rekan-rekan tetap bersemangat untuk menyambut dan mendorong serta mendukung transformasi ini.
Menjadi suatu kinerja yang luar biasa.
Bagi bangsa, bagi negara, dan bagi masyarakat.
sekali lagi selamat